Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Sports.
Rencana Madura United mengontrak kembali pemain asal Nigeria Peter Odemwingie.
Akhirnya urung dilakukan.
Kontrak yang telah disepakati bulan Mei lalu akhirnya dibatalkan kedua belah pihak.
Dengan alasan sang pemain sudah 8 bulan tidak bermain sepak bola.
Guna menambah daya gedor lini depannya,
Madura United mendatangkan kembali Peter Odemwingie yang musim lalu bermain gemilang.
Rencananya, pemain Nigeria ini akan bergabung saat putaran kedua Liga 1.
Kesepakatan kontrak antara Madura United dengan Peter dilakukan pada bulan Mei lalu.
Namun saat bursa transfer di akhir putaran pertama Liga 1.
Manajemen tim membuat keputusan lain dengan membatalkan kontrak tersebut.
Menurut manajer Madura United, Haruna Sumitro,
Kesepakatan membatalkan kontrak yang telah dibuat sebelumnya ini sudah disetujui kedua belah pihak.
Peter yang tidak bermain bola selama 8 bulan terakhir menjadi alasan pembatalan.
Kontrak. Melihat atmosfer kompetisi di putaran kedua yang begitu panas.
Yang begitu on fire.
Dia belum bisa memberikan ekspektasi yang lebih tinggi terhadap tim ini.
Karena itu dia memilih agar Madura mencari pemain baru.
Mencari pemain baru sehingga kita akhirnya meng-cancel kontrak yang sudah kita tandatangani bulan Mei yang lalu. Sehingga.
Sementara itu, Peter menerima keputusan manajemen yang membatalkan kontraknya.
At the moment, we have to be realistic because I haven't played football for
Months. It's not easy to.
Join a team. So if it's first round, maybe you have time to recover. So after calculate.
I think we came to a decision.
Meski tahun ini tidak jadi bergabung dengan Madura United,
Peter masih berpeluang untuk kembali dikontrak untuk kompetisi musim depan.
bahkan manajemen madura united akan mencari pemain baru
United akan mengontrak Peter tidak hanya sebagai pemain,
Namun juga sebagai pemandu bakat dan menyeleksi pemain asing yang akan bergabung dengan Madura United musim depan. Fahrudin Ulwi,